Sempat jeda akibat pandemi COVID-19, Festival Kahfi Raja Desa Art and Culture.
Kembali digelar di Dusun Cinta Ganara, Purwaraja, Ciamis, Jawa Barat.
Pada 15 sampai 18 September lalu.
Sejumlah pertunjukan seni budaya lokal pun menyita perhatian pengunjung.
Festival yang digelar di area perkebunan kopi ini mengenalkan jenis kopi robusta dari Raja Desa.
Yang terkenal dengan rasa dan keharumannya.
Kegiatan ini juga sekaligus mengedukasi pengunjung soal cara memilah dan memanen kopi.
Selain itu, sejumlah stand unjuk gigi menyajikan kopi siap teguk secara gratis.
Kita semua tahu bahwa kopi dari Raja Desa itu.
Tiap minggunya itu dikirim mentah keluar daerah.
Target akhirnya kan para penikmat kopi.
Ingin bertanya, bagaimana rasanya?
Kopi Raja Desa. Inilah asli rasa kopi Raja Desa.
Setelah terjadi pandemi COVID-19 yang berkepanjangan,
Warga setempat berharap festival ini dapat membangkitkan lagi ciri khas lokal yang dimiliki.
Sehingga bisa dinikmati masyarakat luas.
Selain itu di Jawa Tengah, tepatnya Wonosobo.
Dikenal sebagai salah satu wilayah penghasil kopi dengan kualitas unggulan.
Para petani menyulap lahan tanaman tembakaunya menjadi
Lahan untuk menanam berbagai varietas kopi dengan cita rasa yang khas.
Di dataran tinggi lereng Gunung Sumbing inilah sekitar 80 ribu batang pohon kopi ditanam sejak 10 tahun terakhir.
Setiap tahun petani dapat memanen 6 hingga 8 ton biji kopi.
Tak hanya menanam, kelompok petani ini juga melakukan proses pasca panen kopi.
Mulai penjemuran, penyangraian, hingga pengemasan kopi.
Hasil olahan kopi itu memenuhi pundi-pundi rupiah kelompok petani kopi ini.
Tanaman kopi ini bisa membantu perekonomian masyarakat yang dulunya.
Sebelum musim tembakau itu harus kayak utang hijau gitu ke juragan.
Akhirnya setelah adanya kopi ini minimal ada pendapatan.
Meskipun ketersediaan kopi Bowongso diperuntukkan bagi konsumsi lokal,
Eksistensinya telah dikenal di berbagai wilayah di Indonesia.
Bahkan kopi Bowongso telah dipasarkan hingga ke Jepang dan Australia.
Tim Liputan CNN Indonesia.